Saya bersama.
Bersama dengan Ibu Negara.
Dan delegasi terbatas.
Akan melakukan kunjungan kerja singkat.
Ke Singapura dan ke Malaysia.
Tanggal 7 dan 8 Juni 2000.
Di Singapura, kunjungan dilakukan.
Hanya beberapa jam saja.
Utamanya adalah untuk berbicara.
Yang diadakan oleh Temasek Foundation.
Pertemuan ini akan dihadiri.
Banyak kalangan investor.
Akademisi, dan dari pemerintah.
Dan saya gunakan pertemuan ini.
Untuk mempromosikan investasi.
Utamanya di bidang transisi energi.
Dan juga pembangunan Ibu Kota Nusantara.
Siang hari ini juga.
Saya akan langsung berangkat ke Kuala Lumpur.
Untuk kunjungan kerja.
merupakan kunjungan balasan
dan membangunan kuala lumpur

Memenuhi undangan Perdana Menteri Malaysia.
Dan selama di Malaysia.
Saya akan melakukan pertemuan.
Dengan Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim.
Dan juga yang di Pertuan Agong.
Kunjungan saya ke Malaysia.
Akan kita gunakan.
Untuk menyelesaikan beberapa perundingan-perundingan penting.
Yang sudah berjalan bertahun-tahun.
Dan tidak selesai.
Yaitu isu mengenai perbatasan.
Dan isu mengenai
Perlindungan PMI Indonesia.
Hal lain yang penting.
Insya Allah besok malam.
Saya sudah akan tiba di tanah air.
Demikian, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.